Setelah menyerahkan gambar revitalisasi Monas kepada Kementerian Sekretariat Negara,
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memastikan proyek revitalisasi Monas akan terus berjalan.
menurutnya hal tersebut sudah sesuai dengan kepres nomor dua puluh lima tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Tentang mengatur rancangan terkait revitalisasi kawasan Monumen Nasional.
Anies memastikan revitalisasi Monas kembali dilanjutkan.
Dan semua gambarnya telah diserahkan kepada Dewan Pengawas.
Dan Kementerian Sekretariat Negara.
Bahkan Anies mengaku telah mendapat apresiasi dan dukungan dari Dewan Pengawas.
Untuk melakukan revitalisasi Monas tersebut.
Rencananya Pemprov DKI Jakarta akan menambah kawasan ruang terbuka hijau di kawasan Monas.
Dengan mengubah kawasan Lenggang Jakarta dan Irti sebagai lahan ruang terbuka hijau.
Di dalam komisi pengarah yang dibicarakan panjang adalah mengenai rancangan untuk revitalisasi.
Kemudian kesimpulannya seperti saya sampaikan kemarin.
Pertama, bahwa ini sejalan dengan Kepres.
Kemudian yang kedua, malah komisi pengarah memberikan apresiasi.
Karena akan terjadi penambahan ruang terbuka hijau di kawasan Monas.
Dan sebagian juga baru menyadari bahwa tempat parkir Irti, kemudian lenggang.
Jakarta itu semua akan menjadi tempat yang hijau.
Sebelumnya proyek revitalisasi kawasan Monas sempat terhenti.
Usai menuai polemik, tak hanya penebangan ratusan pohon.
Transparansi serta kejanggalan pada proyek juga dipermasalahkan.
Menurut Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono,
Proyek senilai 50 miliar rupiah ini dilaksanakan tanpa persetujuan Komisi Pengarah.
Yang diketuai oleh Mensetneg.
Ya sesuai dengan Perpres.
25 tahun 95 itu.
Jadi Pemprov harusnya mengajukan dulu itu.
Oh iya, itu ada semua.
Pemprov itu bertugas untuk menyusun rencana dan anggaran.
Kemudian komisi pengarah bertugas untuk menyetujui dan mengendalikan.
Pembangunan di sekitar kawasan Taman Merdeka termasuk Monas.
Saya kan anggota.
Ya.
Kelihatannya sudah disurati kan oleh Pak Sesnek.
Ya, nanti kita putusin di komisi pengarah.
Rencana revitalisasi kawasan Monumen Nasional membuat sebagian pedagang di kawasan Irti, Jakarta khawatir.
Pedagang yang berlokasi di kawasan Lenggang, Jakarta ini meminta agar sebelum dipindah,
Pemerintah Provinsi DKI mempersiapkan lokasi dan juga fasilitas.
Yang layak agar mereka bisa terus berjualan.
Hari Minggu merupakan hari meraup rezeki bagi pedagang yang berada di kawasan Lenggang, Jakarta.
Di kawasan Monumen Nasional.
Pedagang sibuk melayani pembeli yang membludak di hari libur.
Namun, ketenangan para pedagang mencari nafkah terusik dengan rencana Pemprov DKI Jakarta.
Yang akan merevitalisasi kawasan Monas.
Kami bermohon kepada Pak Gubernur nanti ketika diarahkan ke tempat yang baru.
Kami akan meminta dengan semaksimal mungkin atau seperti yang sekarang.
Tetapi karena kenapa kami mengajukan hal ini?
Karena kami ingin ke depannya lebih baik daripada sekarang seperti itu.
Hal senada disampaikan oleh Asmariani.
Pedagang yang telah 15 tahun berjualan di Monas ini berharap.
Pemindahan pedagang ke sekitar Stasiun Gambir tidak menambah masalah baru.
Dirinya berharap setidaknya pedagang didukung oleh fasilitas air, listrik,
Serta bangunan yang layak agar terhindar dari kesan kumuh dan kotor.
Asmaryani mengakui sejak adanya proyek revitalisasi.
Dari 5 hingga 6 juta rupiah per hari menjadi hanya 2 hingga 2,5 juta rupiah.
Kita kan sebagai rakyat kecil kepada Bapak Gubernur Anies.
Jadi saya minta tolonglah datang ke Lenggang ini.
Berbincang-bincang sama kita, rakyat kecil ini.
Jadi tahu bagaimana kesusahan rakyat kecil ini.
Jadi semenjak dipegang Bapak Anies itu, kita ini omset menurun. Ya.
Tapi untuk perpindahan ini, cobalah tolong dikasih fasilitas istilahnya yang lebih sempurna.
Yang lebih baik gitu.
Jadi kalau memang fasilitas di sana belum memadai, janganlah kita dipindah dulu.
Sebab kan kalau kita dipindah dulu, itu kan akan berantakan di sananya.
Toh kita juga nanti akan nggak dagang.
Ditemui di kawasan Ragunan, Jakarta Selatan.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan.
Masalah relokasi pedagang lenggang Jakarta masih akan dibicarakan.
bagaimana perasaan musis
bagaimana perasaan musis
Nanti penjelasan khusus. Apa?
Dari data pengelola Lenggang Jakarta, terdapat 314 pedagang di kawasan ini.
Dengan rincian 120 pedagang kuliner dan sisanya pedagang souvenir dan angkringan.
Seperti kerak telur dan gorengan serta es kelapa.
Revitalisasi kawasan Monas mengacu pada desain revitalisasi Monas.
Yang dikutip dari akun @dkijakarta.
Kawasan yang selama ini dihuni oleh para pedagang akan dijadikan kawasan hijau.
Dengan revitalisasi ini nantinya ruang terbuka hijau.
Di Monas bertambah dari 56 hektar menjadi 64 hektar.
Ya, baik. Kami bahas soal revitalisasi Monas bersama narasumber yang masih bergabung.
Ada Bang Trubus dan juga Kang Ujang.
Bang Trubus terlebih dahulu. Mungkin Bang.
Kalau Anda melihat revitalisasi Monas ini kan isunya juga dari mulai misteri pohon yang hilang.
Begitu bahkan PSI juga sempat melaporkan soal pengerjaan proyek dari revitalisasi Monas ini.
Hingga kemudian adanya Kepres nomor 20.
Kalau Anda melihat setelah komisi pengarah di sini menyetujui begitu ya revitalisasi Monas menggunakan Kepres ini.
Tapi kalau melihat jalan berlikunya yang di belakang sebelumnya ini bagaimana?
Iya, kalau kita lihat sebenarnya ini persoalannya kan kembali ke persoalan komunikasi ya.
Artinya bahwa ketika revitalisasi itu akan dilaksanakan.
Kan itu sebenarnya mengurus dulu administrasinya kan.
Sehingga hal-hal yang sifatnya apa.
Menyangkut hal hal lain yang terkait dengan revitalisasi itu.
Kemudian bisa dilaksanakan secara lancar.
Ini persoalannya kan nggak ada sosialisasi.
Tiba-tiba begitu ini langsung ditebang pohon itu.
Kemudian dilakukan apa?
Sudah berjalan sudah sampai 88% baru teriak masalah keluar.
Tetapi yang menjadi persoalan justru sebenarnya ini semua menggambarkan betapa ini koordinasi antar pusat dan daerahnya.
Ini sendiri ya, antara gubernur, pemprov dalam ini.
Dengan Seknek mewakili pemerintah dalam hal ini yang memang tidak terjalin secara baik.
Nah, anehnya di sini juga menurut saya kenapa DPRD teriak teriak setelah apa itu sudah dilakukan eksekusi gitu.
Harusnya kan sebelum itu sudah ada kan ya, paling tidak pada saat direncanakan.
Ada yang mengatakan bahwa itu karena anggarannya sudah dibikin dulu baru perencanaannya dibikin.
Nah, ini kan perdebatan itu yang disajikan ke publik.
Tetapi yang perlu diingat bahwa revitalisasi ini akhirnya pada akhirnya kan.
Dilanjutkan karena itu ada menyangkut publiknya, yaitu para pedagang.
Nah, ini para pedagang ini harus dikemanakan kan itu tadi sudah dijelaskan.
Yang menceritakan barang tadi dari penghasilan 6 juta misalnya sehari menjadi 2,5 lah.
Kalau sudah begini kan pedagang jadi menjerit.
Tidak boleh kebijakan itu kemudian adalah merugikan publik itu sendiri, publik jadi dikorbankan.
nah ini yang yang penting
Ya, itu ada kenaikan yang bagus.
Tetapi persoalannya kan pada saat ini ada publik yang merasa dirugikan kan.
Merasa dirugikan karena terimbas oleh revitalisasi itu.
Karena itu menurut saya memang dalam ini Pemprov harus membuat kebijakan sedemikian rupa.
Supaya mereka mereka ini tidak merasa dirugikan.
Nah, karena itu dalam hal ini bagaimana nantinya.
Ya itu tentu para pedagang ini harus dipindah ke tempat yang agak jauh memang posisinya misalnya di dekat Gambir itu.
Namanya dibuatkan fasilitas yang cukup memadai sehingga mereka tidak lagi merasa dirugikan.
Nah, yang lainnya adalah sudah barang tentu karena ini sebenarnya sejak awal memang ini tidak melanggar aturan.
Karena memang Kepres 2595 itu sendiri memang memberikan ruang adanya pada anggaran maupun ini kebijakan itu ada di tangan Pemprov.
Sehingga Pemprov mengeksekusi itu semua.
Karena menjadi rame, menjadi persoalan politis manakala kemudian ada pihak-pihak yang kemudian melihat bahwa kebetulan pohon itu dulu.
Ditanam oleh apa namanya para tamu negara ya, negara-negara sahabat yang datang ke Jakarta kemudian menanam pohon itu.
Nah, ini kemudian juga ini kemudian Monas itu sendiri sebagai cultural heritage itu warisan budaya, sehingga itu memunculkan persoalan di situ.
Tetapi ini semua kan tinggal menjelaskan bagaimana ketika gubernur akhirnya ikut rapat di situ menjelaskan kepada pemerintah.
Maria jadi rugi.
Kan itu.
Permasalahan politisnya bisa lebih dielaborasi oleh Kang Ujang, bagaimana Kang?
Saya melihat harus ada pikiran yang win win solution.
Jadi kalaupun memang ada 60 berapa empat ya ruang terbuka hijau yang akan dibangun ya kan.
Tapi kan tidak menafikan pedagang tadi yang merugi.
Jadi pedagang itu kan mesti ditata ya kan dengan baik, dengan cantik ya kan, dan mereka itu ya punya keluarga ya kan, lalu ada anaknya yang sekolah, yang kuliah.
Ini kan harus selesai.
Oleh karena itu kebijakan sesungguhnya adalah bukan dibuat hanya untuk menguntungkan tadi ya, katakanlah pemprov maupun negara.
Tapi juga menguntungkan masyarakat.
Nah, ini harus dicarikan jalan keluarnya, win-win solution tadi.
Nah, kalaupun memang misalkan tadi dipindahkan ke apa namanya arah ke Gambir ya, dekat Gambir.
Tapi misalkan diberi kompensasi apa, lalu dibuat acara-acara rame, sehingga apa? Sehingga tempat itu menjadi rame.
Jangan sampai begini loh.
Katakanlah sekarang saja di Monas sudah merugi, sudah berkurang, ketika dipindah makin merugi lagi.
Ini yang tidak baik kebijakan.
yang juga dikatakan oleh salah satu perdagang yang ada di lenggang jakarta
Tapi Kang Ujang, kalau Anda melihat dari pergerakan yang dilakukan oleh wakil rakyat DPR begitu yang kemudian mempermasalahkan soal revitalisasi Monas ini.
Apa kemudian yang Anda lihat di pola tersebut?
Saya sih ke DPRD itu ya offset lagi.
Sesungguhnya begini loh.
Ketika kebijakan itu sudah diketok palu.
Artinya DPRD tahu dong.
Dia sudah dibahas bersama sama dong.
Perda itu dibahas bersama sama kok antara DPRD dengan pemerintah daerah yaitu gubernur.
Jadi tidak mungkin DPRD tidak tahu, tidak mungkin DPRD tidak menyetujui apa pun anggarannya.
Nah, oleh karena itu sejatinya katakanlah kalau ada pun itu salah.
Dianggap tadi ya belum mendapatkan restu ya.
Ada dewan pengawas dan setnek katakanlah.
Nah, ini sebenarnya harus menjadi momentum perbaikan.
Kalaupun memang katakanlah Anies dianggap salah oleh DPRD.
DPRD menurut saya juga salah.
Kenapa itu anggarannya lolos?
Gubernur tidak mungkin membuat kebijakan, mengeksekusi kebijakan tanpa restu daripada DPRD.
Ini menjadi catatan penting.
Ini kita ini negara dalam konteks menjalankan undang undang.
Oleh karena itu ketika rame, saya sih melihatnya hal yang wajar ya.
Karena apa? Karena dalam politik, sebagai pemimpin politik apa pun pasti akan dikritik.
Oleh karena itu kalau menurut hemat saya tidak memihak siapa pun.
Saya ingin berkata objektif.
Kalaupun memang penataan revitalisasi Monas itu baik untuk Pemprov, baik untuk bangsa ini.
Lanjutkan, tapi tadi tidak menafikan orang yang mencari nafkah begitu.
Ya, Bang Trubus, kalau menurut Anda publik apakah sudah terpuaskan dengan jawaban dari Pemprov DKI Jakarta?
Dan juga Komisi Pengarah tentang revitalisasi Monas ini?
Juga bagaimana mencari solusi yang terbaik untuk pedagang.
Dan juga seluruh masyarakat yang menjadikan Monas sebagai let's say pusat keramaian.
Iya, kalau kita lihat secara keseluruhan sih masyarakat mendukung kan ya.
Mendukung dalam arti bahwa revitalisasi dilanjutkan.
Nah, karena itu ada hal riak-riak kecil tadi, ada masyarakat sedikit yang dukung masyarakat pedagang.
Kan itu bisa segera ditangani karena bagaimanapun juga yang namanya revitalisasi Monas ini satu keharusan.
Dan itu sudah dilakukan sebelumnya kan sudah pernah dilakukan oleh gubernur sebelumnya ya.
Jadi ini sebenarnya yang Pak Anies ini sudah yang keempat kali yang akan.
Dan ini di posisi bagian selatan itu memang kan rencananya kan Monas itu terlihat seperti Menara Eiffel seperti itu.
Jadi semua bisa dilihat dengan baik.
Tapi ini kan persoalannya menjadi rame ya karena ada pihak-pihak yang teriak-teriak ya kan.
Teriak-teriak sampai ke masalah apa namanya kontraktornya sendiri yang tidak jelas misalnya gitu.
Nah, ini kan semuanya sudah.
Persoalannya ada apa? Di sosialisasi.
Sosialisasinya nggak jelas, kan di situ kemudian ada komunikasi yang tidak baik.
nah ini lah
Sosialisasi tidak jelas, komunikasi tidak baik.
Kang Ujang mungkin bisa menjelaskan ini.
Bagaimana pola komunikasi Anies Baswedan yang cenderung kalau kita lihat lebih banyak diam dalam mengomentari bagaimana revitalisasi Monas ini berjalan.
Iya, karena dia tahu bahwa hari ini dia yang paling populer, yang paling banyak diserang.
Semua kebijakannya hampir diserang.
Bagaimana tentang misalkan memberikan penghargaan kepada diskotik.
Bagaimana lem Aibon, ya kan.
Lalu juga apa nama tempat wisata ya.
Nah, ini sebenarnya Anies tahu itu.
Nah, oleh karena itu dia melakukan defensif.
Nah, tapi di saat yang sama tadi saya katakan di awal ya.
Publik juga ingin melihat gubernurnya muncul.
Untuk menjelaskan semua persoalan ini adalah misalkan kita tata bersama sama dengan baik.
Agar apa? Ketika dia muncul ke publik dan bisa mempertanggungjawabkan apa yang telah dilakukan, justru dia akan menjadi lebih populer lagi.
Kalau tadi saya mengutip Anda sempat mengatakan bahwa Anies bisa saja menjadi calon potensial untuk nanti pilpres periode selanjutnya.
Apakah ini menguntungkan posisi seperti ini?
Lebih banyak diam, defensif terhadap apa yang saat ini ingin diketahui oleh masyarakat?
Ya, perjalanan masih panjang.
Katakanlah masih sekitar 4 tahun lebih lagi.
Oleh karena itu, dan ingat Jakarta itu 2022 tidak ada pilkada.
pilkadanya akan ditarik ke dua ribu dua puluh empat
Artinya bisa saja, mohon maaf, menurut undang-undang.
Pilkada, Anies itu tidak menjadi gubernur lagi.
Oleh karena itu kalau memang dia mau populer, ya mau elektabilitas naik lagi, harus mencari tempat yang pas.
Tadi saya katakan yang pertama.
Yang kedua, posisi Anies adalah sebenarnya yang dinilai, yang diukur oleh masyarakat dan publik itu kinerja.
Nggak ada yang lain.
Jadi ketika dia kinerjanya baik, pasti publik akan mengatakan baik.
Walaupun memang mohon maaf ya, politisi di mana pun kadang kadang ada pencitraannya siapa pun itu.
Tapi menjadi ukuran yang paling real.
Masyarakat menilai bahwa kinerja seorang gubernur baik atau tidak adalah kinerja.
Oleh karena itu, ya ketika ada kritikan ya jalan saja.
Orang tidak akan jatuh dengan kritikan.
Tapi justru dengan kritikan yang membangun akan membesarkan orang itu.
Ketika dia potensial, jangan lupa dia juga akan menjadi akan apa nama dihabisi katakanlah sebelum waktunya.
Itu yang menjadi penting bagi Anies.
Terus-terusan dikritisi begitu ya.
Ini masyarakat bolehlah berspekulasi apa pun terhadap kebijakan yang saat ini atau langkah yang saat ini diambil oleh Gubernur Anies Baswedan.
Tapi dari kacamata Bang Trubus sebetulnya kebijakan-kebijakan yang diterapkan oleh Pemprov DKI Jakarta saat ini.
Apakah sudah Anda melihat ini benar benar membentuk atau membangun sebuah kebijakan yang konstruktif untuk menangani berbagai dilematis persoalan yang ada di ibu kota?
Iya, kalau dilihat secara keseluruhan belum.
Ya, masih banyak kebijakan-kebijakan yang istilahnya itu ya parsial parsial.
Kemudian kebijakan itu kemudian saling tumpang tindih juga.
Kemudian tidak jelas arahnya mau ke mana.
Tetapi itu semua kalau dilihat bahwa hampir kebijakan yang dilakukan oleh Pak Gubernur ini sebenarnya lebih ke populisme gitu ya.
Sehingga mengangkat mengenai publik itu sendiri.
Keberpihakan kepada publik sangat kuat.
Akan tetapi memang yang namanya kebijakan itu kan tidak bisa memuaskan semua pihak.
Ada pihak-pihak juga misalnya merasa dirugikan.
Kemudian muncul petisi, muncul gugatan.
Ini kan semuanya adalah warna warna dari sebuah kebijakan.
Tetapi dalam konteks ini tentu Gubernur Anies sudah melakukan satu perhitungan yang matang.
Karena itu kita lihat bahwa apa pun yang dilakukan itu pada akhirnya ketika beliau menjelaskan dukungan publik juga sangat kuat.
Nah, ini yang perlu sesuatu yang sulit terbantahkan.
Begitu mungkin Kang Ujang singkat saja bisa menanggapi.
Ya, saya melihatnya ketika kebijakan itu baik dan itu bermanfaat bagi semua masyarakat, pasti akan didukung kok.
Walaupun banyak yang mengkritik.
Jadi oleh karena itu ya kritikan apa pun itu sebagai kritikan yang membangun.
Bukan untuk menjatuhkan, tapi untuk memperbaiki Jakarta.
Baik, dan satu lagi yang akan kita kritisi adalah bagaimana kemudian Pemprov DKI Jakarta yang akan menjadi tuan rumah untuk event balap besar ya.
Mega event ini Formula E yang akan dilaksanakan bulan Maret kalau saya tidak salah begitu 2020.
bulan juni ya bulan juni dua ribu dua puluh
Tapi nanti kita akan bahas usai jeda bagaimana pemerintah mengelola dana yang begitu besar untuk perhelatan akbar ini.
saya anand yudhoyecha prime news segera kembali